Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menggelar aksi bersih sampah di Trenggalek, Jawa Timur bersama ratusan warga dan berbagai komunitas di sana. Ya.
Dan dalam aksi tersebut proses pembersihan fokus kepada sampah plastik atau non-organik.
Aksi bersih sampah ini dilakukan di Pantai Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur, Selasa pagi.
Aksi ini diikuti oleh Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pujiastuti, pelajar, masyarakat, serta berbagai komunitas pelestari lingkungan.
Menurut Susi, pembersihan pantai penting dilakukan untuk menjaga kelestarian lingkungan di kawasan pesisir.
Proses pembersihan pantai ini difokuskan pada sampah non-organik berupa plastik dan sejenisnya.
Karena saat itu semakin banyak sampah plastik yang masuk ke laut.
Membanjirnya sampah plastik di wilayah pesisir harus mendapatkan perhatian serius dari semua kalangan.
Karena apabila dibiarkan akan mengancam kelestarian dan ekosistem di laut.
Bahkan pihaknya memprediksi apabila produksi sampah plastik dibiarkan,
Maka 20 tahun ke depan jumlah sampah plastik akan lebih banyak dibandingkan ikannya.
Kenapa harus pakai sedotan? Akhirnya sampah plastik di mana-mana.
Akhirnya laut kita juga penuh dengan plastik.
Menurut Susi, Perigi merupakan salah satu teluk terbaik di dunia yang memiliki berbagai potensi.
Mulai dari perikanan hingga pariwisata.
Pihaknya mengajak seluruh elemen masyarakat termasuk para pelaku usaha di bidang kelautan.
Untuk berkomitmen dalam menjaga kelestarian dan kebersihan ekosistem laut dan sekitarnya.
Sementara itu, salah seorang peserta aksi bersih pantai, Meli Nandir.
Mala berharap dengan kondisi pantai yang bersih akan membuat nyaman para wisatawan yang datang.
Pantainya semakin bersih dan semakin banyak pengunjung dan wisata yang ingin berwisata di Pantai Prigi ini.
Warga berharap aksi bersih pantai terus dilakukan.
Oleh pengelola instansi terkait sehingga kondisi pantai tetap terjaga kebersihannya.
Fadli Rahmawan, Trenggalek, Jawa Timur.